Arus urbanisasi ke Jakarta tak dapat dibendung.
Sejak dulu ibu kota menjadi magnet ekonomi bagi warga daerah lain.
Mereka yang tergiur rela mempertaruhkan nasib di Jakarta.
Iya, dan ketika akhirnya terlanjur miskin.
Mereka tidak mampu memiliki tempat tinggal yang layak.
Dan akhirnya harus tinggal di bawah jembatan.
Koresponden CNN Silvano Hajid mengajak Anda melihat lebih dekat.
Kehidupan di kolong jembatan berikut ini.
Di bawah jembatan di kawasan Kampung Melayu ini,
Ada celah bagi mereka yang tidak memiliki rumah.
Sebagai tempat hidup dan tinggal sehari-hari.
Salah satunya Novi Yustiani.
Selama 15 tahun terakhir.
Perempuan 60 tahun ini tinggal di kolong jembatan.
Bersama belasan ekor anjing dan kucing terlantar.
Biaya kontrakan rumah yang tak terjangkau.
Memaksanya tinggal di kolong jembatan untuk sementara waktu.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Novi memilih memulung. Sampai sekarang kenapa nggak pindah ke kontrakan atau mungkin
Layak untuk ibu dan hewan-hewan ini. Habis nggak menyukupi sih, Kak.
Kalau kita untuk pindahkan.
Mesti biaya lagi kontrak.
Kita mesti untuk biaya buat kontrakan.
Belum kita buat makan hewannya.
Ya gimana kita nanti sama pemerintahnya.
Mau diusir, mau diapain.
Ya kita pertahankan.
Kalau bisa sampai.
Kita selesai nanti anak juga kita pulang.
Nggak mungkin kita seterusnya di sini kan.
Hingga kini, kolong jembatan menjadi tempat tinggal.
Menghabiskan waktu sehari-hari di tempat ini.
Warga kolong jembatan juga ingin mendapatkan
Tempat tinggal layak, pekerjaan layak,
Hingga dapat memenuhi kebutuhan hidup.
Sambil menunggu kesempatan itu datang,
Hidup harus terus berjalan.
Bak air sungai yang mengalir.
Di dekat tempat tinggal mereka.
Di kolong jembatan.